Saya mau minta senior-senior saya ini untuk mencium keanehan.
Kenapa bisa begitu aneh prosesnya?
Saya juga bingung ini apakah memang ini tiba-tiba dalam semalam gitu dipikirkan ada ide ini.
Dan juga mungkin siapa yang memberikan ide itu.
Tapi Anda yakin Yusril itu berbicara seperti itu, meyakinkan akan bebas itu bukan tanpa alasan dan bukan tanpa dukungan Jokowi?
Dia juga menteri juga enggak, dan dia juga mungkin punya ambisi untuk tahun 2024 dan.
Dan at the end of the day dia kan bisa, oh ini kan nanti presiden atau pemerintah yang menentukan.
jadi bisa membalikan bola
Memberikan jebakan kepada Jokowi dong Yusril itu.
Yang harus dipertanyakan ini justru dampaknya terhadap ya istilahnya Jokowi baik sebagai presiden maupun sebagai calon presiden itu kan seperti apa.
Ini yang kita harus lihat.
Yang jelas kalau ini kan bukan sesuatu yang positif.
Kita semua bingung.
Dan ini menjadi wacana dan ini seolah olah tidak ada koordinasi antara pembantunya dan juga ya dianggap mungkin tidak tegas atau lemah dalam hal ini.
Apalagi kalau misalnya dikaitkan dengan pemilu yang sifatnya identitas politik ya.
Bahwa wah ini ada tekanan dan ingin mengambil suara suara yang selama ini mungkin mengkritik dan lain sebagainya.
Ini nggak akan menjadi sesuatu yang positif dalam hal apa pun terhadap Presiden Jokowi maupun dia sebagai capres.
Oh gitu, Anda lihat nggak ada faedahnya sama sekali?
Ya, tidak ada sisi positifnya.
Ya mungkin ada ya pendukungnya Abu Bakar Ba'asyir pasti senang dia dibebaskan dan lain sebagainya. Tapi
Apakah ini akan mempengaruhi misalnya suara suara moderat atau orang orang yang lebih tidak mengutamakan politik identitas tapi lebih mengutamakan substansi?
Misalnya masalah ekonomi, masalah macam-macam yang kita banyak di Indonesia ini yang kita sekarang harus selesaikan gitu.
Itu saya tidak yakin gitu.
Ini menambah poin politik.
Kalau memang itu jurus politik untuk mendapatkan satu segmen tertentu yang selama ini mungkin dikhawatirkan tidak dapat gitu.
Anda lihat ini nggak punya faedah sama sekali buat apa poin dari Jokowi dengan membatalkan ini dan poin negatif dan positif.
Tergantung ya, karena ini dua mesin. Menurut saya ini dua mesin yang bergerak dengan objektif yang berbeda.
Kalau dia mesin calon presiden, tentu perhitungannya adalah ada manfaat.
Kalau dia mesin presiden tidak ada manfaat, makanya mereka berani ribut begini.
Saya masih yakin bahwa yang namanya Profesor Yusril itu bukan instrumen presiden.
Nanti kita tinggal tanya nih, apa produk hukumnya yang mengatakan bahwa dia adalah instrumen presiden.
Ada nggak surat keputusan mengangkat dia sebagai apa?
Utusan khusus presiden secara informal kan bisa saja.
Itu kan informal. Jadi persoalan. Jadi persoalan.
Nah, tapi satu hal yang penting juga, Mas Budi.
Ini yang barangkali sering kita perbincangkan soal sifat multi pilot dari pemerintahan ini.
Kita tidak tahu siapa yang sebetulnya running di pemerintahan.
Kita tidak tahu dari sisi mana message itu bisa masuk dan interest apa yang bisa disampaikan ke presiden.
Semuanya mengalir benar, natural, apa adanya.
Dan dengan mudahnya itu bisa dibatalkan.
Bukan dalam setiap negara demokrasi di mana petahana maju akan ada keambiguan seperti itu, Mas Teguh, di mana pun.
Tapi kalau ambigu itu sudah menjadi menu utama, sudah terlalu sering frekuensinya muncul, itu sudah bukan ambigu lagi.
Ya, ambigu itu kalau dia munculnya kan berjarak.
Tapi kalau sudah setiap hari begitu atau sering begitu, jadi persoalan.
Oke, Mas Budi, apa yang Anda baca?
Apa yang terjadi?
Siapa yang salah?
Yusrilnya yang terlalu overlap.
Presiden Jokowi kah yang salah mengambil keputusan?
Atau justru perangkat di bawah presiden yang tidak mendukung, justru malah quote unquote agak menjebak presiden?
Kalau saya sih memang melihat ini nggak jauh-jauh dari politik elektoral.
Jadi kalau kita lihat begitu Pak Jokowi menyatakan bahwa pemerintah akan membebaskan Bapak Abu Bakar Ba'asyir.
Semua orang yang ada di lingkarannya kan kemudian, oh ya.
Saya sudah mengusulkan jauh-jauh hari, Pak Ma'ruf misalnya.
Calon wakil presiden.
Dia mengatakan tahun lalu sudah mengajukan usul agar Pak Ba'asyir dibebaskan karena.
Menteri Agama mengatakan setuju dengan statement Pak Jokowi karena ini alasan kemanusiaan.
Partai-partai bergerak serentak mendukung statement Pak Jokowi.
Nah, ketika kemudian secara hukum itu tidak memungkinkan karena Pak Asyir jelas-jelas dari awal menolak untuk menandatangani setia kepada NKRI.
Maka ini bagaimana menjelaskan politik ini, apakah kemudian akan berubah?
Ini saya kira akan susah, menyusahkan. Artinya ini sebuah blunder politik menjelang pemilihan.
Nah, apakah ini ada manfaatnya? Dari awal saya tidak yakin.
Yang pertama karena pemilih pemilihnya Pak Jokowi ini justru akan tergerus kepercayaannya dengan melihat kebijakan seperti ini.
Sementara pemilih yang non Pak Jokowi mau di Pak Jokowi.
Ngapain pun selalu disalahkan.
Meskipun membebaskan Ba'asyir belum tentu milih Jokowi gitu.
Pak Asir dibebaskan mengatakan wah ini kan menjelang pemilu.
Mereka begitu Pak Jokowi.
Akan mengatakan bahwa ini adalah langkah politis.
Begitu Pak Jokowi menyatakan batal, mereka mengatakan apa sih ini pemerintah pelin-pelan.
Nggak ada persiapan yang matang.
Dan kebetulan beberapa kebijakan politik pemerintah kan memang seperti itu kan.
Ada semacam perencanaan yang tidak matang.
Begitu di ujung ada masalah.
Seberapa kuat kaitan seperti yang Mbak Desi highlight di awal, ini bagian dari tukar guling politik misalnya?
Ahok akan dibebaskan tanggal 24 ini ya karena bebas secara persyaratan memang.
Dua-duanya secara persyaratan oke.
Kenapa momentumnya dibuat sebarengan itu gitu?
Ya, karena memang ini momentumnya sekarang sedang berkampanye.
Ini adalah momentum tahun politik dan.
Berarti keluarnya Ahok akan punya dampak yang kemudian jelek dong secara elektoral.
Kemudian akan dikompensasi dengan.
Kekhawatiran bahwa nanti bebasnya Ahok itu akan berdampak negatif terhadap ya inilah.
Masuk akal nggak tuh asumsi gitu Mbak Desi menurut Anda?
Ya kalau saya sendiri sih secara rasional kan seharusnya ini kan.
Ini politik ini kan persepsi orang ya.
Iya, ini kan persepsi orang yang sangat subjektif ya.
Kalau saya tertarik itu dari segi ininya kan kebijakannya.
Secara yang substansialnya kan, bukan yang berkaitan dengan misalnya lebih ke identitas politik dan lain sebagainya.
Yang tidak ada ininya lah.
Jadi ini irasional.
Justru dengan demikian kan demokrasi kita kan jadi lebih mundur.
Kalau saya malah khawatir jangan-jangan setelah keluar nanti dan setelah menikah, katanya mau menikah kan ya.
Itu lebih menarik lagi.
Kenapa? Karena di sebelah sana sudah ada.
Maruf Amin kan begitu.
Jadi maksudnya begini ya.
Tapi menurut Anda memang ini bagian dari tukar tambah itu?
Enggak, kalau saya enggak. Kalau saya
Namanya Ahok ini rencana dia keluar kan sudah lama kita bicarakan.
Tetapi kalau Ba'asyir ini kan persis sehari setelah kita debat.
Sebelum itu kan nggak ada wacana soal Ba'asyir.
Bahwa dia sudah 2 per.
Tiga oke. Ini bukan tukar tambah, tapi Mengimbangi. Saya pikir enggak. Kejadian bersama. Oke.
Mengimbangi momentum ini.
Balancing tadi kalau kata Mas.
Kemudian mungkin ada yang panik atau apa gitu ya.
Ini Ahok akan bebas ini.
Jangan-jangan ini akan berdampak negatif, bla bla bla dan lain sebagainya sekarang.
Jadi mungkin agak terlalu gegabah ya dalam hal ini. Yang
Dan dampaknya ternyata ya bisa saja nanti justru debat debat yang dilakukan ini hilang.
orang justru fokus kepada hal seperti ini
Kalau Pak Presiden sebagai presiden incumbent itu mengambil keputusan keputusan hukum atau eh sorry politiknya itu secara firm gitu ya.
Sudah dikaji dengan matang.
Saya pikir itu justru lebih positif.
Karena yang kita masyarakat buat bagi bangsa ini kan yang penting.
Pemerintah itu governance-nya bagus.
Nah, bagaimana sebuah pemerintahan yang membuat keputusan keputusan tanpa perencanaan yang matang?
Hal-hal itu sebenarnya harusnya dijawab oleh presiden dan calon presidennya ketika debat perdana kemarin berlangsung.
Jadi kita dapat apa pembedanya esensinya dalam presidensi.
Kelemahan dari substansi debat yang pertama.
Kita akan bahas mengenai debat Mbak Desi usai jeda berikut.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Kita akan bicara debat perdana kemarin.
Jadi gambar-gambarnya harus diganti di belakang ya.
Oke, saya mau tanya kepada narasumber-narasumber saya.
Satu kata mengenai debat perdana.
Apa satu kata dari Desi Anwar?
Dua kata mungkin ya.
Kurang greget ya, tapi.
Kurang udah gitu aja.
Kurang greget jangan tambahin nanti.
Nanti ada penjelasan. Jadi dua kata.
Dua kata kurang greget, Teguh Santosa apa?
Meningkatkan pemilih apatis.
Meningkatkan pemilih atas.
Ini tone-nya negatif sekali.
Apa yang membuat tone negatif itu?
Katanya sih hambar, kurang bumbu, kelebihan air, whatever lah ya membuat masakan itu jadi kurang begitu.
Lebih banyak air daripada bumbu.
Lebih banyak air kalau kayak makan mie instan gitu kebanyakan airnya gitu, jadi kurang bumbu.
Ada beberapa hal-hal yang menjadi concern kita yang katanya bisa justru malah ini debatnya bermutu kok.
Buktinya ada serang-serangan, jual beli serangan yang membuat kita tahu bagaimana kualitas calon presiden kita.
Kita saksikan dulu cuplikannya sebelum nanti akan dikomentari oleh ketiga narasumber saya.
Kita tahu korupsi adalah kejahatan yang luar biasa.
Bahkan Pak Prabowo pernah mengatakan bahwa korupsi di Indonesia sudah
Stadium 4, meskipun ini saya nggak setuju.
Saya enggak setuju.
Tapi menurut ICW, ini menurut ICW, partai yang Bapak pimpin termasuk yang paling banyak mencalonkan mantan koruptor atau mantan napi korupsi.
Yang saya tahu, caleg itu yang tanda tangan adalah ketua umumnya, berarti Pak Prabowo yang tanda tangan.
Bagaimana Bapak menjelaskan mengenai ini?
itu mungkin icw
Itu mungkin ICW.
Tapi saya sendiri belum dapat itu laporan itu.
Dan benar-benar itu juga saya kira sangat subjektif.
Saya tidak setuju itu.
Saya seleksi caleg-caleg tersebut.
Kalau ada bukti juga silakan laporkan kepada kami. Gitu.
Saya jamin Partai Gerindra akan melawan korupsi sampai ke akar-akarnya.
Kalau ada anggota Gerindra yang korupsi, saya yang akan masukin ke penjara sendiri.
Tidak boleh. Sebentar.
Apakah waktunya sudah selesai untuk bertanya, untuk memberikan tanggapan?
Kita tahan, kita boleh tepuk tangan dulu waktunya di freeze.
Waktunya di freeze, ditahan dulu, ditahan dulu.
Pak Jokowi, silahkan lanjut.
Jadi saya tidak menuduh.
Partai Bapak korupsi, enggak, bukan.
Ini mantan koruptor, mantan napi korupsi yang sudah.
Mantan korupsi. Saya kira kita pelajari dan begini.
Ini kan demokrasi, Pak.
Kita umumkan aja ke rakyat, kalau rakyat nggak mau milih ya nggak akan dipilih.
Yang jelas, Pak.
Kalau kasus itu sudah melalui proses.
Dia sudah dihukum atau.
Dan kalau memang hukum mengizinkan, kalau dia masih dianggap masih bisa.
Dan rakyat menghendaki dia.
Karena dia punya kelebihan-kelebihan lain, mungkin korupsinya juga nggak seberapa.
Mungkin dia kena, mungkin dia begini.
Kalau curi ayam benar, itu salah.
Tapi kalau merugikan rakyat triliunan.
Itu saya kira yang harus kita habiskan di Indonesia ini.
Orang seru begini kok bilang kurang greget.
Ya, mungkin ada bagian-bagian yang memang seru ya.
Tapi saya lihat itu secara keseluruhan.
Karena kita kan begini, kita tuh mencari sosok presiden, sosok pemimpin ya, leadership.
Kita bukan mencari yang politikus lah istilahnya ini.
Dan topiknya kalau kita lihat ini HAM ya, hukum ya, terorisme, korupsi.
Ini sebenarnya itu topik yang sangat fundamental bagi kita membangun sebuah demokrasi yang bagus.
Yang bersih dengan masyarakat dan kehidupan aman dan lain sebagainya.
Nah, sementara itu yang ada selama ini kita terjadi dalam politik identitas ini.
Intoleransi meningkat misalnya, ekstremisme meningkat, radikalisme meningkat, dan polarisme dan lain sebagainya.
Itu seharusnya. Nggak disinggung sama sekali.
Dan misalnya intoleransi terhadap minoritas mana.
Misalnya pendukungan atau pengayoman ya kepada minoritas dan lain sebagainya.
Nah, ini kan secara negara ini yang kita rasakan.
Ini yang kurang.
Seharusnya panggung itu digunakan untuk kita betul-betul melihat, mendengarkan, dan mendapatkan komitmen bahwa.
Pemerintah negeri Indonesia ini akan menciptakan negara yang seperti itu gitu.
Itu tereksplor nggak dari jawaban-jawaban bahkan dari pancingan?
Lihat itu justru tidak dieksplor dengan baik.
Ini mungkin karena terlalu banyak yaitu kisi-kisinya atau.
Ya itu terlalu banyak latihan mungkin dengan jawaban contekan.
Jadi sehingga yang saya lihat itu tidak ada otentitas.
Ya, dari karakter yang selama ini kita.
Kurang greget jadi ya, Mbak Desi.
It's a missed opportunity untuk kita melihat. Mas Budi gimana?
Mungkin formatnya juga seperti itu ya.
2 menit, 2 menit, 1 menit, 1 menit.
Kalau saya membayangkan saya berada di situ, saya akan menghitung timer itu dengan sangat ketat karena memang.
Kan moderatornya strict dengan waktu.
Tapi banyak sekali ada beberapa yang waktunya sisa banyak gitu misalnya. Ada yang menambahkan 1 menit tidak ada. Karena sangat terpaku.

Tapi kalau dari sisi yang non teknis ini substansi.
Memang kan dua-duanya itu seperti menghindar dari persoalan.
Kenapa? Karena kalau begitu masuk ke intinya, mereka akan tersandra pada persoalan masing-masing.
Orang mengaitkan Pak Prabowo dengan.
Di satu sisi Pak Jokowi pun dalam perlindungan hak asasi manusia juga tidak memiliki catatan yang bagus juga.
Bahkan kalau kita melihat satu kasus penyerangan Novel Baswedan.
Sama sekali tidak dibahas.
Padahal itu adalah satu bisa disebut ikon lah ya.
Selain HAM juga pemberantasan korupsi.
Bagaimana seorang yang sangat keras terhadap pemberantasan korupsi tapi tidak dilindungi oleh negara.
Sehingga 2 tahun setelah penyerangannya itu tidak terungkap.
Ini persoalan metodenya atau memang aktornya yang memang tidak mau seperti itu?
Mas Teguh ini garingnya kenapa nih?
Saya kira begini ya, karena ada banyak hal yang kemarin tidak bisa dielaborasi.
Barangkali juga memang karena waktu sehingga membuat orang akhirnya harus menghitung timer ya.
Tapi saya pikir beginilah untuk tadi klip yang diberikan kepada kita itu.
Saya kira nggak salah-salah banget juga apa yang disampaikan oleh Prabowo misalnya.
Bahwa kalau hukum tidak mencabut hak politik seseorang.
Maka dia masih punya peluang untuk dicalonkan kembali.
Dan saya kira juga ada kesalahan yang, bukan kesalahan, ketidaksesuaian.
Antara imajinasi kita yang mendengar istilah partai yang melindungi koruptor.
Dengan apa yang disampaikan oleh Presiden Jokowi pada saat debat.
Karena kalau sampai sekarang yang lengket di benak kita.
Setiap kali kita mendengar frase partai yang paling banyak koruptor.
Itu cuma ada dua partai.
Dan Gerindra bukan merupakan satu dari dua itu.
Nah, ini barangkali hal kecil yang kemudian membuat.
Prabowo terperangah, tidak menyangka bahwa dia dituduh menjadi partai yang melindungi koruptor.
Dan kemudian bahwa memang juga bahkan Jokowi sudah mengatakan.
Orang yang sudah menjalani masa hukuman.
Dan tidak dicabut hak politiknya oleh pengadilan.
Tidak sampai 14 tahun seperti teman-teman yang lain.
Ya dia bebas.
Dan kalau publik tidak percaya dengan dia.
Entah dia mau mantan koruptor, entah dia belum pernah korupsi.
Kalau publik tidak percaya, ya dia akan ke laut dengan sendirinya.
Itulah konsekuensi demokrasi.
Jadi saya kira ini bagian yang sebetulnya menarik yang tadi ini.
Tetapi menjadi garing karena memang.
Barangkali orang mestinya begini ya.
Ini kok kita bicara soal teknis ini.
Barangkali dikasih range waktunya.
Ya, misalnya 2-3 menit.
Jadi orang masih bisa bernafas tuh menit-menit terakhir ya.
Sehingga elaborasi juga lebih mantap.
Ini kurang menurut Anda waktunya?
itu aja udah over dua puluh menit
20 menit. Bukan kurang, tapi nggak flow-nya itu nggak enak. Iya.
Itu maksudnya.
Karena orang tiba-tiba memutus ya.
Jadi itu dialami baik oleh Prabowo maupun juga oleh Jokowi.
Berhenti di tengah jalan.
Nah, kalau biar flow-nya enak kita harus break dulu, Mbak Desi.
Supaya waktu kita panjang di belakang.
Tidak seperti debat perdana capres.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Sebegitu apatisnya Desi Anwar melihat.
Debat pertama tadi sampai mengatakan bahwa dari segi show dan substansi sama-sama nggak menariknya.
Publik dapat apa?
Publik dapat ini kan seharusnya kan debat perdana gitu.
Semua nonton lah istilahnya, semua TV-TV kan menayangkan dalam waktu yang sama.
Jadi banyak ya harapan dan diberikan sesuatu yang ternyata yaitu lebih banyak airnya daripada bumbunya.
Mudah-mudahan debat-debat yang berikutnya itu bisa jauh lebih.
Lebih ya itu justru tidak meninggalkan pemilih yang apatis ya.
Karena ya terus terang kan.
Kalau misalnya pendukung Jokowi atau Prabowo yang sudah firm itu tidak akan berubah sama sekali dengan debat yang kemarin.
Tapi mungkin kalau ada yang swing voter atau yang masih golput yang.
Yang undecided itu mungkin bisa saja terpengaruh.
Tapi kalau saya lihat ini lebih ke ya itu.
Otentisitasnya itu karena topik ini sebenarnya topik paling penting.
Saya lihat itu paling lebih penting daripada masalah ekonomi, infrastruktur dan lain sebagainya.
Karena topik ini merupakan apa yang merajut kita sebagai bangsa, ya, sebagai Indonesia, NKRI.
RI dan lain sebagainya.
Tapi istilahnya hilang begitu saja karena rasa tidak confident, tidak percaya diri.
Satu capres mungkin dibayang-bayangi oleh tahun 98, sementara yang
Harusnya itu kan bisa jadi senjata Mbak Desi, senjata bagi lawan politik masing-masing.
Justru saya lihat masing-masing menahan diri.
Karena begitu dia masuk ke situ akan kena.
Takut ditanya loh.
Tahun 98 bukannya dada dada.
Sekarang loh tahun 1965 ini katanya mau.
Ada semacam rekonsiliasi dan lain sebagainya.
Itu karena jadi banyak PR-PR yang tidak diselesaikan dan juga masalah dosa lalu.
Dan saya lihat ini ada satu pertanyaan yang menurut saya itu harusnya dijawab dengan baik tapi gagal ya.
Itu adalah pertanyaan terakhir mengenai kata-kata yang perdamaian, apresiasi.
Itu tidak digunakan sama sekali.
Nah, ini menurut saya itu mengkhawatirkan ya.
Jadi yang satu mengatakan, oh saya tidak punya beban dan lain sebagainya.
Sementara yang satu, jadi tidak memberikan kata-kata damai, kata-kata apresiasi dan lain sebagainya. Sementara.
Ini menurut saya leadership itu jangan berdasarkan kita tidak mencari pemimpin negara yang politikus.
Kita mencari seorang statesman.
Dan itu tidak didapat itu ya?
Dan saya justru wah ini opportunity loss.
Ini seharusnya dia mengatakan pemikiran boleh berbeda.
Opini, tapi kita Indonesia harus bersatu.
Kita harus saling menghormati.
Kita harus saling menjaga.
Anda lihat saling menyandra tadi, Mas Teguh.
Kemudian akhirnya tidak keluar.
Senjata novel, senjata pelanggaran HAM masa lalu misalnya yang kita harapkan. Ya, saling.
Karena pradebatnya dari tim sukses luar biasa.
Ada suasana itu saling menyandra.
Walaupun saya juga pernah mendengar bahwa Prabowo juga siap untuk membuka peristiwa yang selama ini dituduhkan kepada dirinya. Justru.
Justru kalau dia ada dalam posisi berkuasa, maka dia bisa menggerakkan.
Semua lembaga penegak hukum. Iya.
Dan dia pasti mau itu.
Dia pernah katakan itu.
Saya tadi tertarik ya.
Tadi siang itu saya baca tweetnya mantan Kasum.
Dia mengatakan bahwa logikanya sangat sederhana nih soal kasus 98 ini.
Mengapa setelah melewati 5 presiden tidak terbongkar juga?
Ya karena orang-orang yang menjadi penanggung jawab utama dalam kasus itu.
Ini kata dia, kata mantan Kasum TNI.
Karena yang paling bertanggung jawab ada di ruling party.
Dari zaman ke zaman, dari era ke era.
Kalau memang begitu.
Itu logikanya, ya sudah dibalik saja.
Ya kan, kasih kesempatan pada Prabowo supaya dia bisa membuktikan.
Tapi gara-gara inikah yang kemudian membuat jadi tidak keluar itu?
Malam itu Prabowo agak lain ya.
Entah karena dia terlalu jaim.
Dia nggak stick to script juga ya.
Dia tidak stick to Ada beberapa yang tidak menguasai.
Saya pikir dia khawatir dia terpleset.
Tapi saya kira sebetulnya dia punya jawaban juga untuk itu.
yang barangkali bisa disampaikan
Kita bicara mengenai publik.
Kita bicara mengenai publik.
Anda lihat ini bisa meningkatkan apatisme publik?
Mungkin golput Nur Hadi Aldo itu bisa lebih populer setelah.
Saya kira itu akan menjadi tugas KPU.
Untuk bagaimana membuat debat berikutnya.
Itu debat yang memang bermanfaat bagi publik.
Jelas debat tidak mungkin jadi talkshow yang seperti ada salah satu televisi yang teriak teriak saja.
Yang penting itu ramai.
Tapi bagaimana publik diberi kesempatan untuk mengetahui.
Apa sih sebetulnya pandangan pandangan presiden, calon presiden terhadap isu isu yang spesifik, yang fundamental buat negara.
Kalau kita lihat beberapa isu yang kemarin disebut, katakanlah tadi tentang jumlah caleg.
Itu penting, tapi untuk sebuah isu yang mendasar, apakah itu pertanyaan yang pasti untuk sebuah debat yang Itu hanya untuk menyerang.
Saja atau memang substansi untuk menggali.
Mestinya bisa yang substansial.
Tentu saja dengan perubahan format ya.
Misalnya moderatornya itu jadi lebih punya makna daripada sekedar pengatur waktu.
Tapi bisa memperdalam.
Misalnya Pak Jokowi ingin memperkuat KPK.
Pak Prabowo juga ingin memperkuat KPK.
Perbedaannya apa kalau dua-duanya sama-sama memperkuat?
Pertanyaan panelisnya juga mungkin kurang tajam mungkin atau mungkin.
Kurang spesifik gitu.
Jadi misalnya saya membayangkan kalau moderatornya itu siapa, waktu itu Ira Kusno.
Diberi kesempatan oleh KPU untuk menanyakan.
Tadi saya ingin memperkuat KPK.
Apa ininya teknisnya? Teknisnya.
Sementara kemarin KPK beberapa kali diserang oleh lawan lawannya.
Bapak tidak melakukan apa-apa.
Hampir tidak ada penjabaran teknis di situ.
Kepada oposisi bisa ditanyakan.
Bagaimana mungkin Anda ingin memperkuat KPK sementara partai di DPR setuju dengan hak angket misalnya.
Itu perdebatan yang tidak muncul di.
harusnya diperlibatkan tadi ya
Harusnya masuk ke substansi itu.
Sehingga publik tahu gitu.
Tidak masuk ke substansi.
Mbak Desi terakhir dari Anda.
Ya, kita harapkan ya.
Debat-debat berikutnya itu ya bukan saja dari segi show tapi dari segi substansi juga jauh lebih inilah.
Berbobot lah bagi kita semua.
Karena saya lihat kan masalah di negara ini kan banyak sekali dan banyak.
Dan kita harus memastikan bahwa pemimpin yang kita pilih itu betul-betul bisa memberikan leadership yang kuat dan yang dibutuhkan ya.
Dan tidak justru tidak terlalu tersandra oleh ya politik.
Apakah identitas, politik berdasarkan ya ini partai dan lain sebagainya.
Apalagi ya tahun 2024 kan kita ini juga akan menjadi semacam era baru lah.
Nah, ini saya lihat dalam hal ini ada terlalu banyak pemikiran-pemikiran yang mungkin bukan untuk mengurus 5 tahun saat ini.
Sementara ini persoalan itu harus diselesaikan sekarang.
Dan kita punya banyak sekali tantangan.
Dan harusnya debat-debat itu menunjukkan.
Ini menunjukkan apa komitmennya dan apa cara cara menyelesaikannya itu secara real, secara sekarang.
Baik, apa? Saya kira Mbak Desi jadi moderator gitu.
Memang kalau kita bicara tentang Prabowo dan Jokowi dalam sebuah perdebatan, ini kan cerita lama ya.
2014 mereka sudah pernah bertemu.
Anda lihat sama saja nggak?
gak ada cerita
Saya justru menunggu.
Nanti yang bisa menjadi.
petahana Joko.

Sandi saya kira akan menahan diri untuk menyerang Pak Ma'ruf.
Karena Jadi akan lebih santun daripada kultur kita begitu ada yang menyerang itu justru negatif.
Jadi saya membayangkan nanti Pak Sandiaga Uno akan salaman, mencium tangan.
Lalu kemudian Pak Kiai dan.
Padahal ini bukan Pak Kiai kan, ini calon wakil presiden.
Jadi jangan ditempatkan sebagai kiai, ini calon wakil presiden.
Kita harus mempertanyakan ide idenya, mempertanyakan apa yang dia akan lakukan.
Kita harapkan mereka diberikan waktu lebih banyak lah untuk bicara daripada debat.
Definisi menyerang juga tidak harus dalam bentuk gestur ya atau intonasi ya.
Tapi juga kalimat-kalimat yang dipilihkan kepada orang.
Definisi dialog juga harus ditentukan oleh moderator.
Kapan harus berhenti.
Terima kasih bapak-bapak, bapak ibu atas perbincangan.
Karena kita akan lihat mudah-mudahan tidak hambar yang diprediksi Mas Budi.
Nanti pas debat-debat berikutnya kita berharap akan lebih ada riak-riak.
Sehingga publik bisa tahu nih hitam putihnya calon presiden.
Lah ya, yang penting bagaimana publik bisa paham.
Apa sih yang mereka pikirkan, apa yang mereka.
Positioning dan diferensiasi harus semakin jelas.
Sehingga kita tidak beli kucing dalam karung di Pilpres 2019.
Terima kasih Mbak Desi, terima kasih Mas Teguh.
Terima kasih Mas Budi atas perbincangannya.
Demikian layar pemilu terpercaya malam hari ini.
Pastikan Anda mendapatkan update informasi terkini.
Seputar pemilu dan pilpres bersama layar pemilu terpercaya di CNN Indonesia.
Saya Budi Adiputro, selamat malam.